Ibu-ibu ini adalah warga pejabat, pusat ekonomi, Jambangan hebat.
Kampung Pejabat adalah kelompok UKM di RT 2 RW 1 Jambangan, Surabaya.
Mereka secara rutin membuat ekobrik di Taman RT.
Untuk membuat ecobrick hanya membutuhkan botol plastik bekas dan sampah lain untuk isiannya.
Botol-botol plastik ini adalah bahan baku utama EcoBrick yang diperoleh dari warga yang mengumpulkan melalui bank sampah.
Sedangkan sampah lain untuk isian berupa bekas bungkus makanan maupun kertas.
Sampah-sampah pengisi sudah dipotongi sebelumnya, lalu dimasukkan dalam botol.
Isian harus padat supaya ekobrik kuat.
Setelah padat, ecobrick jadi bahan baku untuk membuat mebel dan spot swafoto atau selfie.
Kami memang ecobrik yang berbentuk sofa itu sudah kami pasarkan.
Sudah kami pasarkan di Surabaya khususnya.
Bahkan ada beberapa kali dari luar kota yang sudah pesan.
Nah, kami rencananya Karang Taruna ada yang di tempat kami atau bapak-bapak yang lagi kena pandemi dampaknya ini.
Kita akan support bagaimana mereka akan membuat sofa dari botol-botol bekas.
Tak hanya membuat ekobrik, warga juga mengedukasi diri untuk berkebun dan memilah sampah.
Literasi tentang lingkungan yang sehat ini dirasakan manfaatnya oleh warga.
Pengetahuan warga tentang sampah terurai dan tidak membuat mereka mampu memilah sampah sebelum dibuang.
Memang kita kan penghasil sampah setiap hari itu dari masakan, masak apa itu, masak-masak, itu ada sampah basah dan sampah kering.
Biar tidak campur dan untuk lingkungan, biar kita lingkungan sehat, ada pemilahan sampah untuk sampah basah dan sampah kering.
Bagi warga yang kehilangan pekerjaan, akan diberi pelatihan berbagai keterampilan agar mampu bertahan di tengah pandemi.
Andreas Wicaksono, Didin Iswandani, Surabaya, Jawa Timur.